Kita ke Jakarta, setelah sempat surut, rob kembali naik dan menggenangi dermaga kapal nelayan Pelabuhan Perikanan Nizam Zahman, Muara Baru, Penjaringan, Jakarta Utara pada Senin pagi.
Rob diperkirakan semakin tinggi hingga siang ini dan akan surut kembali pada sore hari.
Air laut pasang menggenangi dermaga kapal nelayan Pelabuhan Perikanan Nizam Zacam, Muara Baru, Penjaringan, Jakarta Utara, Senin pagi.
Titik-titik yang sebelumnya kering mulai tergenang seiring semakin naiknya air laut.
Banjir rob diperkirakan akan semakin tinggi hingga Senin siang karena air laut masih meluap ke daratan.
Hari ini adalah hari keempat rob menggenangi area pelabuhan dan beberapa kawasan lain di pesisir utara Jakarta.
Beberapa warga memilih menumpang mobil bak terbuka.
Ini naik, nanti surutnya sekitar jam 12 baru surut lagi. Karena pengaruh cuaca juga sih. Ini udah agak surutan. Kalau kemarin tuh udah memang paling besar kemarin itu.
Udah 2 hari yang kemarin udah besar itu.
Ke sininya udah agak surut.
Mulai naik ya jam-jam Jam. 8.
Berarti sekarang lagi proses naik.
Kalau rob itu ya berapa kayaknya.
Semingguan lah paling lama seminggu.
Paling cepat ya 5 hari lah udah agak surut.
Selain Pelabuhan Perikanan Nizam Zacam Muara Baru,
Rob juga menggenangi sebagian permukiman Blok Empang, Pluit Penjaringan, Jakarta Utara.
Berdasarkan karakteristik yang umum terjadi.
Banjirop biasanya akan surut pada sore dan kembali pasang pada pagi hari.
Gunawan Sugro, Jakarta.